Memang sejak diputar di bioskop pada 8 September lalu, film Warkop DKI Reborn ini tidak hanya menarik animo masyarakat biasa.
Namun sejumlah pejabat termasuk juga Presiden Joko Widodo menyempatkan diri untuk menonton film ini.
Di Bandung, gala premier film Warkop DKI Reborn dihadiri oleh Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Bahkan Kang Emil turut mempromosikan film ini lewat akun Twitternya.
Pujian pun diberikan oleh Kang Emil yang menyatakan bahwa Warkop DKI tidak hanya menghibur,
Namun juga mengobati rasa rindu akan kehadiran Dono, Kasino, dan Indro.
Di Jakarta, Gubernur Basuki Tjahaja Purnama juga menyempatkan diri untuk menonton film Warkop DKI Reborn.
Bersama sejumlah staf dan pemain film.
Ahok memuji film Warkop DKI yang sarat akan kritik sosial dan politik.
Namun tetap bisa menghibur dan tidak kehilangan ciri khas dari film yang lama.
Sindiran politik ya. Kalau ini kan lebih terbuka gitu loh. Nah kalau dulu kita mesti tebak-tebak maksudnya apa, ini kritik sosialnya bagus gitu. Dan juga memang lucu, kocak.
Sementara itu di Bogor, Presiden Jokowi bersama keluarga menonton Warkop DKI Reborn.
Tanpa pengamanan khusus, Presiden Joko Widodo terlihat santai bersama Ibu Iriana saat masuk ke gedung bioskop.
Bahkan keduanya mengantri seperti penonton lain.
Foto Presiden Jokowi pun viral di media sosial pada 11 September 2016 yang lalu.